Tuh Mas, sudah pagi, kamu baru pulang, kamu dari mana?
Saya ada urusan.
Urusan apa, Mas? Kerja apa?
Kamu gak percaya saya?
Katanya cinta, katanya mau jadi istri yang baik.
Omongan suami aja nggak dipercaya.
Kita jalanin pengobatan dan terapi mama pelan pelan.
Aku yakin mama pasti bisa sembuh.
Mbak Andin dari mana tuh?
Aku habis dari rumah sakit.
Papa masuk rumah sakit soalnya.
Om kenapa, Mbak?
Om sakit apa gimana sekarang keadaannya?
Kemarin dia pingsan.
Dan dia sakit jantung.
Semoga papanya Mbak Andin cepet sembuh ya.
Tadi Rena ke sini.
Sama Mbak Mirna sama Mas Randy.
Padahal katanya dia lagi kangen sama mama papanya.
Mas Al belum pulang?
Mbak, Kiki masakin makan malam buat Mbak Andin ya.
Mas Al ke mana ya?
Kamu di mana, kok kamu belum pulang?
Terlambat ya. Tumben, Mas, ada apa?
Ada urusan. Kamu tidur duluan aja, nggak.
Ada urusan penting apa?
Sampai nggak bisa ditinggal.
Oh, itu tadi saya cuci tangan.
Taruh di kantong.
Enggak.
Andin, lo gak boleh mikir yang macem-macem.
Harus percaya sama suami lo.
Mama minta kamu tuh jangan keras kepala.
Kamu harus terima Elsa balik.
Mama yakin kalau dia tuh sangat sayang dan cinta sama kamu.
Kamu harus maafin dia.
Dia itu terlalu banyak berbohong.
Masalah itu, no.
Kalau sampai dia berbohong lagi sama kamu.
Mama izinin kamu pisah sama dia.
Nantilah aku pikirin, Ma.
Kamu gak apa-apa?
Anak itu lucu dan cantik kayak Rena.
Kok aku jadi kangen sama Rena ya?
Aku mampir ke rumah Rena.
Aku masih di.
Ya Allah.
Aku kenapa jadi gak tenang banget ya?
Masa dia kerja sampai tengah malam seperti ini sih?
Walau pasti ku terbakar.
Enggak.
Din, lo gak boleh mikirnya macem macem, Din.
Lo harus percaya sama suami.
Lo harus melakukan tugasnya istri.
Lo harus tetap perhatian sama Mas.
Kau tahu tanpa.

Ku terpaku.

ku terpaku aku memintrah
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Gimana sih? Orang nanya udah makan apa belum disuruh tidur.
saya bilang tidur tidur
Ya.
disuruh tidur mulu ya
kok gak dibales bales ya
Kok kamu bisa tahu rumah mama?
Iya, kebetulan mama kamu pernah bilang kalau dia itu tinggal di Agronema Residence.
Maaf ya aku ke sini gak bilang-bilang sama kamu.
Ini aku pengen nganterin tas Tante Rosa yang ketinggalan di mobil aku.
Al, boleh aku cek Tante Rosa?
Mama juga udah tidur.
Mending pulang aja.
Ya udah kalau gitu aku pamit ya.
Tadi aku nemuin cincin ini di kantor kamu.
Ini cincin siapa ya?
Pantes gue cari-cari nggak ada.
Nanti aku kasihin.
Tapi ini di dalam cincinnya ada inisial A sama A loh, Al.
Kok Randy sih?
Nama aslinya Randy itu Abdullah Randy.
Terus nama pasangannya Alia.
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
Aku
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
aku
tunggu aku mau cari
Sama
Siapa dia?
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
Ya?

Ya.
tunggu aku mau cari
Aku pamit dulu.
tunggu aku mau cari
Kalau itu memang cincinnya Randy, kenapa kamu sampai segitunya ngejar cincin itu, Al?
Kenapa Aldebaran bisa berduaan dengan perempuan lain seperti itu? Siapa perempuan itu? Apa Andin tahu?
Nino, kamu hati-hati dong nyetirnya. Apa kamu kepikiran karena ngeliat Aldebaran tadi ya?
Sampai-sampai kamu nyari jalan pulang itu beda sama jalan yang biasanya. Ini lebih jauh loh sayang pulang.
Aku nggak jadi ke tempat Reina karena ada Aldebaran. Lebih baik aku nggak ngomong ke mama soal Reina deh.
Iya juga, Ma. Jadi jauh jalannya. Maaf ya, aku jadi gak fokus.
Apa lebih baik aku ngasih tahu ke Andin soal
Aldebaran dengan perempuan tadi.
Jangan. Ini bukan urusan aku.
Maaf ya Pak Bos ya kemaleman. Tadi kita sempat mampir ke rumahnya Pak Bos.
Ada yang perlu saya bantu lagi?
Gak ada, Ren.
Cina. Aduh, aduh, aduh, tayang, tayang.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Mama udah tidur. Habis minum obat tadi.
Oh, iya, ya udah kalau gitu Pak Bos pulang aja deh, Pak. Udah kemalaman juga, takutnya Andin nungguin, Pak.
Insya Allah bisa. Tenang aja, Pak.
Telepon kalau ada apa-apa.
Pak. Tapi maaf, maaf, Pak. Saya mau nanya itu sebenarnya Bu Rosa tuh kenapa ya?
Kok tadi nangis-nangis di kafe gitu sih?
Saya kasihan banget lihat ya, Pak.
Mama saya itu ada riwayat depresi.
Makanya sampai detik ini saya belum kenalin dia ke Andin.
Yaudah, saya pulang ya.
Iya, Pak. Hati-hati, Pak.
Oh, jadi ternyata itu tuh alasannya Pak Bos kagak nemuin Bu Rosa sama Andin.
Padahal mah ditemuin juga kagak ngapa. Andin pan baik orangnya. Dia pasti paham dah. Terus juga mau ngerawat ibu mertuanya juga.
Mas Al, akhirnya pulang juga. Dari mana tuh kok baru kelihatan?
Suka-suka saya dari mana? Ini kan rumah rumah saya, bukan rumah kamu. Kenapa ngatur-ngatur?
Oh, enggak gitu, Mas. Masalahnya.
Mbak Andin itu loh.
Lihat Mbak Andin, Mas.
Kan.
kayaknya ngak darkin yang mbak andin ini coba
mas inis itu watn tiga ribu tahun dulu
Harus pergi ya?
Kiki nggak boleh lihat ini ya.
Mas, kamu baru pulang?
Mas, ini kayaknya udah mau pagi loh, Mas.
Jam berapa sekarang?
Tuh, Mas, sudah pagi.
Kamu baru pulang.
Kamu dari mana?
Saya ada urusan.
Katanya mau jadi istri yang baik.
Omongan suami aja nggak dipercaya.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
Udah, sekarang kamu istirahat.
Selamat malam, Mas.
Makasih ya, Mas.
Kamu udah selalu bikin aku yakin, Mas.
Kalau kamu cuma buat aku.

selad malam ya
lain kali jangan tidur di lantai ya
tapi mungkin ini dia teman sister lo
Ya.
sayangnya aku pun bisa darin pria dua babi

Tenang dulu, Tante, nanti kita ketemu Roy ya.
Tante harus tenang dulu, oke?
Tadi saya ngeliat ibu dan tante yang di depan lagi ngobrol soal Roy.
Saya pengen tanya.
Ray itu siapanya tante yang di depan ya?
Kita kan belum kenal sama Mbak.
Jadi kami tidak bisa memberikan informasi apa pun sama Bu.
Emang Al keluarganya Roy.
Kenapa dia nikahin Mbak Andin?
Dia harusnya tahu dong.
Kalau perempuan yang dinikahin itu kan.
Yang ngebunuh keluarganya.
Kalau emang bener Al adalah.
Berarti gue harus waspada.
Aku tidur kayaknya nyenyak banget.
Apa karena cincin Mas Al udah ketemu?
Ya Allah, makasih ya.
Andin, kamu udah bangun?
Baru aja bangun, Ma, kenapa?
Papa kan masih dirawat di rumah sakit.
Restoran gak ada yang jaga.
Selama papa masih dalam masa pemulihan.
Kamu mau kan jaga di restoran?
Karena mama juga nggak bisa.
Mama harus di sini ngerawat papa.
Elsa juga harus istirahat.
Sekarang ngejaga kandungannya supaya nggak kenapa-kenapa.
Aku sih mau mau aja sih, Mas.
Tapi aku harus tanya sama Mas Al dulu.
Pasti aku akan bantu kok, Ma.
Ya udah, kalau gitu kamu minta izin dulu sama Al.
Nanti kabarin mama ya.
Nanti kalau dibolehin.
Dia mau kok ngejaga di restoran.

Kamu biar istirahatnya juga benar-benar sampai pulih.
Ya kan?
Aku minta maaf yang soal kemarin ya.
Jangan sampai ada kejadian seperti ini lagi ya.
Aku gak mau.
Kita nggak boleh serakah.
Jadi orang nggak boleh serakah.
Karena orang yang serakah itu akan gampang dibohongin.
Ya sayang ya.
Iya, aku janji aku akan selalu dengerin omongan kamu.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
Jadi Elsa juga kan gak kena getahnya.
Kan kamu bilang kamu suka kan sama sop buatan aku.
Katanya mirip sama masakannya mama.
Nih, makannya.
Kenapa senyum-senyum gitu?
Aku boleh ngomong sesuatu gak sama kamu?
Bercanda kok, Mas.
Tadi mama tuh nelfon aku.
Dia minta kalau
kalau ada yang mau ngomong ke jijik
Penampilan aku bagus gak?